Tak hanya itu, harga Pertamax pun turut naik menjadi Rp14.500.
Benar atau tidak? Kita lihat datanya.
Pak, musim kemarau ini panen kacang gimana, Pak?
Artinya semua teman-teman sudah menerima itu.
Ini kita coba press berdua ya, Bu.
Kita nggak akan mengalami proses kesulitan seperti yang sekarang.